Dan pimpinan lembaga negara di rumah dinas Ketua DPR RI. Presiden menyampaikan ia sudah menyiapkan nama-nama yang akan mengisi kursi panitia seleksi pimpinan KPK. Nama
Anggota pansel ini disusun berdasarkan masukan dari pihak-pihak seperti akademisi, praktisi, pemerintah, dan LSM. Masa jabatan
Desember 2019 karena pemerintah dan DPR harus melaksanakan pemilihan pimpinan KPK yang baru pada bulan September nanti. Pansel KPK, insya Allah minggu ini udah kita tanda tangani ya, baru digodok, banyak nama udah masuk, tinggal kita putuskan ya. Wah, dari banyak lah kita ya, satu-satu kita, ya kayak 5 tahun yang lalu satu persatu kita lihat, dan ya minggu ini insya
Sementara itu Ketua DPR Bambang Soesatyo mendukung saran ICW yang meminta Joko Widodo.
membentuk panitia seleksi calon pemimpinan kpk dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
DPR menilai pembentukan pansel KPK sudah tempat dilakukan karena pemilu telah berakhir.
Namun Bambang Soesatyo menepis kritik ICW soal kepemimpinan KPK periode sekarang yang menurut ICW.
Ia justru memuji kepemimpinan Agus Raharjo selama 4 tahun terakhir.
berita terkini mengenai pembentukan pansel kpk dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat

Kemampuan melihat atau memilih calon-calon pimpinan KPK yang baik. Pimpinan KPK akan mengakhiri masa jabatannya tahun ini.
Seperti sebelumnya, pimpinan KPK akan dipilih oleh panitia seleksi atau pansel.
Yang menjadi pertanyaan seperti apa integritas yang harus dimiliki oleh anggota pansel anti rasuah ini.
Jangan sampai membersihkan ruangan dengan sapu yang kotor, istilahnya seperti itu.
Kita bahas bersama Tama Satria Langkun, peneliti ICW yang memang sepanjang perjalanan KPK berdiri.
Sudah memberikan kritikan-kritikan.
Tapi sekarang apa Tams?
Sebenarnya tantangan terbesar KPK sekarang, kita tahu banyak sekali hal.
Mulai dari krisis di internalnya sendiri, ancaman dari luar, tekanan dari luar juga luar biasa.
Tapi apa yang paling kelihatan?
Tentu yang paling pertama yang publik paling lihat kan soal penanganan perkara.
Bagaimana kemudian perkara perkara yang harusnya bisa dikembangkan tapi nggak berjalan.
Perkara-perkara yang sudah lama tersangka tapi belum diproses.
Artinya kan itu menjadi tunggakan buat KPK.
Dan itu kan sebetulnya.
Ada banyak berapa?
Ada beberapa kasus misalnya. Berapa banyak sih?
Kita bisa sebutkan nama-nama yang sudah menjadi tersangka ya.
Misalnya mantan apa namanya Pelindo.
RJ Lino kan juga tersangka sejak lama.
Kemudian juga nama Emir Syahsatar juga sudah lama jadi tersangka.
Dan beberapa perkara-perkara lainnya.
Jadi kan sebetulnya menjadi catatan.
Kok KPK menjadi beda kualitas penanganan perkaranya?
Yang biasanya ketika tersangka nggak lama diproses.
Ketika dia kemudian di KPK tersangka lama.
Kemudian dia menggantung.
Ini kan juga jadi permasalahan.
Itu yang pertama.
Selain itu juga kita melihat misalnya soal tadi sudah dibahas soal internal misalnya.
Bagaimana kemudian harusnya kan KPK juga secara apa namanya strategi atau desain kelembagaan.
Semakin ke sini semakin baik dalam konteks organisasinya.
Di antaranya soal penyidik.
Kita berharap ke depan.
KPK betul betul memiliki penyidik yang tetap.
Kan saat ini nggak tetap.
Ketika ada teman teman dari kepolisian yang memang punya sejarah.
Dan punya kontribusi besar menjadikan KPK seperti sekarang ini.
Tapi kan kemudian juga harus dalam konteks sekarang harus mulai berkembang.
Kita berharap KPK memiliki penyidik yang tetap.
Kalau sekarang dari kepolisian ada masa kerja, kemudian dia harus kembali lagi ke kesatuannya.
Nah, ini yang kemudian kita harapkan makanya kemudian.
Upaya upaya KPK untuk merekrut atau mengangkat penyidik sendiri.
Atau misalnya penyidik yang sudah lama dari kepolisian diberikan pilihan.
Karena memang kalau tidak salah penyidik-penyidik yang dari luar.
Dari penegak hukum misalnya polisi dan jaksa itu dulu memang awalnya memang.
Dalam tanda seperti diperbantukan.
Diperbantukan istilahnya diperbantukan.
Jadi kemudian kalau sekarang kita berharap diberikan pilihan.
Apakah misalnya akan kembali ke kesatuannya atau dia tetap sebagai pegawai.
Nah, kita berharap itu justru menjadi pegawai yang tetap.
Sehingga betul-betul menjadi milik dari KPK.
Kan kemudian kita juga tidak bisa menghindarkan.
Kalau kemudian KPK menangani perkara.
Ada perkara-perkara tertentu ternyata tiba-tiba penyidiknya dipanggil kembali ke kesatuannya.
Ini kan membuat ada celah dan ruang sehingga KPK sangat tergantung.
Apa kebocoran misalnya?
Bisa kebocoran atau misalnya sedang menangani perkara A.
Karena perkara sangat sensitif, kemudian penyidik tidak lagi oleh kepolisian.
Sehingga kan nggak ada yang tangani atau yang sedang menangani sehingga jadi terhambat.
Maka dari itu kita berharap sebetulnya sudah menjadi tetap.
Dan kecenderungan di beberapa negara banyak sekali sekarang justru kan KPK-nya hampir sebagian besar penyidiknya tetap.
Paling yang tidak hanya tinggal Brazil.
Ada beberapa negara-negara lain dan kalau dari 60 negara yang kita lakukan penelitian hanya tinggal 4 yang belum, di antaranya Brazil.
Yang penyidiknya tidak tetap seperti Indonesia.
Selain soal ketakutan misalnya dugaan, misalnya dipanggil apa?
Selain itu apa? Apakah
Soal loyalitas di sini juga dipertanyakan.
Itu juga di antaranya.
Di antaranya adalah bicara soal apa namanya, kita berharap total untuk mengabdi kepada KPK.
Karena ketika misalnya dia ada di dua posisi, maka kemungkinan dia loyalitas ganda ada.
Karena apa? Mau tidak mau dia harus memikirkan juga ketika dia selesai mau kembali mau seperti apa.
Nah, kita berharap semuanya yang di KPK tenang.
Berpikir fokus kerja di KPK.
Tidak lagi memikirkan setelah ini mau ke mana.
Nah, ini yang menurut saya juga menjadi salah satu hal penting buat KPK.
Selain dari itu kita juga harus melihat soal konteks pencegahannya misalnya.
Kita juga berharap makin ke sini.
Ya, memang selama beberapa tahun terakhir KPK bekerja semakin baik.
Kalau bicara soal pencegahan, makin banyak programnya, makin banyak hal-hal yang disasar oleh KPK.
Tetapi lagi-lagi kalau bicara soal pencegahan kan juga butuh komitmen dari pemerintah.
Artinya nggak akan berjalan semua ide, gagasan kalau pemerintah tidak menjalankan.
Poin lainnya adalah soal kerja kerja yang kita lihat dalam konteks supervisi atau kerjasama antar lembaga.
Khususnya dalam konteks penyidikan misalnya.
Kerjasama antara kepolisian, kerjasama dengan KPK, dengan kejaksaan.
Ini kan dalam bayangan kita seharusnya di tahun KPK saat ini itu dia sudah menjadi trigger mechanism.
Jadi betul-betul menjadi trigger bagi lembaga-lembaga lain untuk bekerja lebih baik.
Tapi kan justru dalam beberapa kasus kita masih melihat adanya soal gesekan.
Nah, bahkan saat saat ini kita juga dihadapkan dalam posisi yang sama.
Rekan-rekan dari kepolisian di internal KPK yang menjadi penyidik juga merasa resah sehingga ada gesekan.
Dan ini kemudian dalam bayangan kita kalau terus dibiarkan tidak akan strategis ke depan.
Maka dari itu ketika kemudian saat ini akan dihadapkan pada konteks pergantian pimpinan.
Maka pansel itu harus betul betul mengerti apa yang sebetulnya jadi di KPK dan apa yang dibutuhkan oleh KPK ke depan.
Nah, ini yang kemudian harus kita kawal karena kita juga baru mendengarkan beberapa informasi.
Presiden sendiri sudah mengantongi beberapa nama yang kemudian publik juga belum mengetahui siapa.
Setransparan apa semestinya pansel ini?
Ya, kita berharap pansel ini dalam bayangan kita.
Dan pengalaman kita.
Selama beberapa tahun terakhir mengawal proses seleksi di KPK, ini posisinya sangat krusial.
Kalau kita bikin semacam tahapan krusial dalam pemilihan atau seleksi pimpinan KPK itu ada berapa tahapan.
Tahapan yang pertama adalah penentuan pansel.
Kalau tahapan panselnya adalah orang orang yang punya masalah secara integritas, tidak mengerti masalah KPK.
Apalagi misalnya punya problem juga soal independensi yang bisa diintervensi di sana dan di sini.
Ini akan pasti akan menghasilkan pimpinan KPK yang tidak akan seperti yang kita harapkan.
Atau publik yang publik harapkan.
Titik krusial kedua adalah orang-orang atau pada saat proses pemilihannya.
Nah, ini bagaimana merekrut orang-orangnya?
Kalau kemudian yang mendaftarkan diri tidak banyak yang kita anggap bagus atau punya kualifikasi sesuai dengan kebutuhan.
Maka juga akan berantakan.
Tahapan yang ketiga yang kemudian juga kalah krusialnya adalah seleksi DPR.
Ini yang kadang-kadang nama-nama sudah diusulkan, berbagai macam persoalan yang sudah dijelaskan oleh publik, tetapi sampai di DPR.
Mana yang paling kecil potensi konflik kepentingannya, tapi bicara soal kepentingan politik.
Jadi pemilihannya udah betul-betul politik dan tanpa ada indikator yang jelas.
Dan itu terjadi selama ini?
Itu yang kemudian terjadi selama ini.
Maka dari itu proses proses ini harus kita kawal.
Masyarakat sipil, media.
Terbuka tidak?
Selama ini terbuka.
Kita masih diingatkan soal apa namanya, ada 9 Srikandi yang ditunjuk presiden sebagai panitia seleksi.
Nah, ini kan juga kita harus kupas juga misalnya dalam konteks pemilihan pada waktu itu ya mungkin kondisi yang paling tepat ya itu.
Tapi untuk sekarang tentu kondisinya berbeda dan presiden sebagai pengambil keputusan juga harus mengerti kondisi apa yang sekarang sedang terjadi di KPK.
Apakah kemudian tidak mungkin presiden kemudian tidak tahu kan?
Pasti kemudian juga sudah ada informasi informasi itu.
Tapi kalau misalnya sekarang menurut ICW, pimpinan seperti apa yang saat ini kita bicara bukan kategori ya, cuman kira-kira yang bagaimana nih yang bisa mengawal KPK 4 tahun ya.

Yang pertama adalah yang integritasnya paling bagus.
Dan punya rekam jejak yang baik.
Kita dalam beberapa tahun terakhir kan juga sering ya melihat misalnya pimpinan KPK dalam tanda kutip dikriminalisasi, diserang, ada serangan balik dan lain sebagainya.
Kita nggak bisa bayangkan kalau kemudian pimpinan KPK pernah punya rekam jejak yang jelek.
Itu akan menjadi kunci untuk diserangan balik kepada KPK.
Karena ketika pimpinan diserang, maka kelembagaan pun juga akan diserang.
Yang kedua adalah bicara soal.

Kita juga harus melihat bahwa ketika dia duduk menjadi pimpinan KPK, dia harus betul-betul mengerti bahwa tugas KPK itu ada 5 tugas.
Bicara penindakan, pencegahan, koordinasi, supervisi, monitoring.
Ini yang harus betul-betul dikuasai oleh pimpinan.
Selain itu, yang miss dalam beberapa tahun terakhir adalah soal manajerial.
karena kita lihat dan dihadap hadapkan juga di publik itu sering melihat misalnya ada wadah pegang
Juga di publik itu sering melihat misalnya ada wadah.

Berarti manajemen di internal, manajemen pengelolaan maupun konflik yang terjadi tidak bisa dikelola dengan baik.
sehingga harus keluar
Terlihat sekitar 2 tahun terakhir ya.

Bahkan sampai ada wadah pegawai yang menggugat di pengadilan tun.
Ini menurut saya menjadi catatan yang kurang bagus.
Artinya tadi soal kompetensi ada manajernya dan lain sebagainya.
Selain itu tentu saja ketika dia menjadi pimpinan itu harus punya keberanian.
Karena ketika dia pintar, dia mengerti banyak hal, tapi dia tidak berani mengambil keputusan.
Ini akan membuat KPK menjadi ragu-ragu.
Apakah termasuk ini terkait dengan serangan serangan terhadap penyidik penyidik KPK?
Karena dalam bayangan saya, KPK itu semakin sekarang, semakin ke sini.
Penanganan perkara itu semakin strategis dan perkara yang ditangani semakin sensitif.
Ketika dia melibatkan kekuatan yang besar, kekuatan politik, kekuatan finansial yang kemudian dipukul oleh KPK.
KPK dalam tanda kutip, dia harus dibongkar korupsinya, maka akan potensi serangan balik yang sangat besar.
Kalau dia tidak berani dan tidak bisa menghadapi pressure yang sangat tinggi, KPK sudah bisa dipastikan akan hancur.
Karena itu menjadi penting bagi pimpinan, dia punya keberanian di sana.
Dan ketika selama ini katakanlah serangan terhadap Novel gitu, masih belum terungkap, artinya tidak cukup kuat mendorong pemerintah.
betul sekali ini yang kemudian juga seolah olah menganggap ini menjadi urusan personal
ketika novel diserang ya itu juga
Menganggap ini menjadi urusan personal. Ketika Novel diserang, ya itu.
Personal Novel yang kemudian padahal tidak demikian.
Ketika Novel diserang, itu yang diserang kelembagaannya, gerakan anti korupsinya.
Begitu juga dengan pimpinan yang kemudian dilempar molotov rumahnya.
Yang pimpinan bilang, oh itu resiko pimpinan, betul itu resiko. Tapi kita nggak membicarakan pimpinan, kita membicarakan kelembagaannya.
Kalau sampai ketua lembaganya KPK sampai dibegitukan tidak ada upaya dalam tanda kutip perlawanan.
Atau upaya membongkar yang serius akan jadi kebiasaan.
Oh ya sudah.
KPK lempar bom aja rumahnya nggak ada masalah, nggak ada resiko tuh.
Nah, ini menurut saya menjadi salah satu hal yang perlu diperhatikan.
Yang terakhir tentu saja kita harus melihat soal faktor independensi.
Nah, ini yang kemudian kita harus melihat bahwa ketika dia memenuhi kriteria sebagai pimpinan KPK, independensi menjadi sangat penting.
Dia harus betul-betul terlepas dari berbagai macam kepentingan.
Termasuk misalnya hal-hal yang berhubungan dengan politik.
Karena kita ketahui bersama bahwa ketika seleksi KPK itu ujungnya adalah proses politik.
Bagaimana nama-nama yang kemudian dipilih berdasarkan bukan lagi indikator, bukan lagi kompetensinya.
Karena ujungnya di DPR ya.
Betul sekali, itu bicara soal suara partai yang kemudian menginginkan siapa yang harus menjadi pimpinan KPK.
Ini menurut saya menjadi catatan sebelum nama nama pansel dipastikan dan diumumkan oleh presiden.
hmm tapi juga kemudian ada pertanyaan
Tapi juga kemudian ada permasalahan yang juga tidak kalah krusial di sini.
Banyak yang berpikiran selama beberapa tahun terakhir di pimpinan yang ini.
Kemudian KPK kurang galak memberikan dasar untuk menjerat hukuman yang lebih kompleks.
Betul sekali. Yang kita lihat sebetulnya yang terjadi itu soal inkonsistensi.
Kenapa? Karena publik itu kan betul-betul memperhatikan apa yang KPK kerjakan.
Kita bisa lihat contohnya, ada perkara-perkara yang melibatkan orang di partai politik.
Orang yang dipilih lewat jabatan politik, tapi nggak semua dicabut hak politiknya.
Contoh seperti Eni Saragih, jelas-jelas fakta sidang bilang ada uang yang mengalir kepada Munaslub partai tertentu.
Tapi itu nggak ada cabut hak politik. Yang terakhir pun juga sama.
Mantan menteri juga Idrus Marham juga nggak ada pencabutan hak politik. Ini kan tidak konsisten.
Sedangkan perkara-perkara yang lain itu ada banyak yang cabutan politik.
Itu yang kemudian kita lihat saat ini. Selain itu soal tadi penerapan tindak pidana.
Saya punya catatannya ini, dari 88 terdakwa, hanya 42 yang dicabut hak politiknya ya.
Persis sekali. Itu yang terjadi saat ini. Padahal kalau bicara soal pencabutan hak politik.
Itu sudah diatur puluhan tahun yang lalu oleh KUHP.
dan semestinya juga bisa kuat untuk melakukan tindakan itu
betul sekali karena pertimbangan kan sangat jelas

Sekali, karena pertimbangannya kan sangat jelas ketika dia menggunakan sarana politik.
ketika dia menggunakan hak politik
Atau dia adalah orang-orang yang dipilih lewat proses politik.

Sanksi politik perlu dijatuhkan juga.

dan antaranya pencabutan hak politik

Tadi sudah Mbak sampaikan terkait dengan tindak pidana pencucian uang.
Ini juga yang kemudian serius.
Kita sangat berharap sebetulnya semua perkara perkara korupsi.
Yang sudah melibatkan orang-orang tertentu yang mengalirkan uangnya ke sejumlah.
Hak dinikmati oleh banyak orang, individu maupun korporasi.
Diproses dengan menggunakan TPPU.
Saya mau kasih contoh misal iktp.
Setia Novanto itu kan sudah jelas-jelas kerugian negaranya sampai 3 triliun lebih.
Kemudian kalau kita lihat persidangannya.
Sampai ada money changer yang diperiksa.
Uang berpindah ke beberapa yurisdiksi.
Dalam prinsip tindak pidana pencucian uang ini disebut dengan layering.
Jadi ini jenis atau modusnya layering.
dipindah ke beberapa juridikasi
Dipindah, dipindah, dipindah sehingga uang diterima oleh penerima manfaat yang paling ujung.
Nah, tapi KPK tidak melakukan proses terhadap tindak pidana pencucian uangnya.
Ini yang kemudian bahasanya kita bolak-balik tanyakan kepada pimpinan.
Tanyakan kepada jurubicara.
Apa jawaban mereka, Tam?
Ya mereka bilang sedang proses, sedang melihat apakah ada pidana pencucian uangnya atau tidak.
Padahal kalau kita republik yang nonton sidangnya.
Itu kan dijelaskan bagaimana uang-uang tersebut mengalir.
Bahkan KPK sudah berani-berani menyebutkan nama-nama dengan terperinci.
Si A terima sekian, si B terima sekian, korporasi diuntungkan sekian.
Pertanyaannya, bagaimana kemudian pemulihan asetnya?
Nah, ini yang dalam bayangan saya ke depan harus menjadi mindset bagi penegak hukum.
Karena publik sudah cukup.
Bahwa tidak cuma hanya menjatuhkan mereka koruptor.

tapi juga semua asetnya yang dihasilkan dari itu
Itu baru kita anggap penindakannya berhasil.
Artinya satu sisi kalau kita mau bicara soal efek jerah terjadi.
Di sisi lain soal upaya perampasan aset, pemulihan uang uang.
Atau nilai kerugian yang kemudian rusak di sana.
Itu dilakukan, maka kemudian pemberantasan korupsi dilakukan secara tuntas.
Itu baru penindakan.
Nah, bagaimana kemudian dengan yang lain-lainnya?
Misalnya dalam konteks pencegahan.
Dalam konteks pendeteksian.
Contoh misalnya dalam konteks LHKPN.
Bagaimana kemudian desain KPK terkait dengan mendorong pejabat publik untuk patuh melaksanakan LHKPN?
Ini kan juga jadi permasalahan.
Meskipun memang secara aturan kita pahami bahwa KPK membutuhkan dukungan.
KPK juga membutuhkan aturan yang lebih kuat soal undang-undang tindak pidana korupsinya.
Tapi di sisi lain kita juga ingin melihat misalnya.
gagasan apa yang kpk tawarkan dengan jelas
Mereka tawarkan dengan data yang segitu banyak.
Nah, ini yang menurut bayangan saya hal-hal yang harusnya juga dikuasai oleh.
Panitia seleksi dan KPK.
Panitia seleksi dan KPK.
Atau jangan-jangan ICW udah tahu atau sudah punya beberapa nama kira-kira?
Kita belum ada nama-nama pansel karena presiden pun juga masih menahan. Kita.
Oke, terakhir, haruskah kemudian pansel nanti memang menunggu?
Jadi hanya kemudian ya kita tunggu siapa yang daftar apa.
Karena kan nggak semua orang punya eager yang begitu besar gitu loh.
Ya, saya rasa memang harus dari dua arah.
Satu sisi dari pimpinan, dari pansel pun harus proaktif.
Melakukan pengumumannya, kemudian melakukan sosialisasi, dan lain lain sebagainya.
Itu bisa didesain kegiatannya termasuk dari publik.
Kita juga berharap kan kadang-kadang orang-orang yang apa namanya yang betul-betul baik.
Punya kompetensi, dia tidak mau bertarung di DPR-nya.
Kan itu yang kadang-kadang terjadi. Iya, itu yang menakutkan.
Justru yang job seeker itu dia sudah siap dengan berbagai macam CV-nya.
Apa namanya, riwayat hidupnya yang kapan pun dia bisa kirimkan kepada panitia seleksi.
Nah, kita berharap publik yang merasa punya kompetensi di bidang ini.
Itu kemudian juga mengambil kesempatan untuk menjadi pimpinan KPK.
Oke, baik. Terima kasih.
Tama sudah berbincang malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat janjinya Presiden adalah pekan ini.
Kita tagih nanti ya, Tama, sama-sama.
Oke baik, terima kasih Tama.
Dan kita akan jeda dulu sekarang, ada dugaan praktek kecurangan dalam pemilihan legislatif.
Ironisnya, para pelaku diduga kawan sesama politisi di partai politik yang sama.
Kami akan membahasnya setelah jeda di CNN Indonesia Prime News.